Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG memprediksi potensi hilal akan terlihat tinggi mencapai 8,3 derajat pada Rabu.
Meski begitu, BMKG menghimbau masyarakat tetap menunggu sidang isbat dan putusan dari Kementerian Agama untuk awal Ramadan 1444 Hijriah. Pada saat pengamatan hilal awal bulan Ramadan 1444 Hijriah. BMKG pun telah menurunkan 29 tim pemantau yang tersebar di seluruh Indonesia untuk melakukan pemantauan hilal penentu awal Ramadan 1444 Hijriah. Meski masih 2 hari
Depan, BMKG memprediksi potensi hilal akan terlihat tinggi sekitar 6,7 hingga 8,3 derajat pada hari Rabu nanti. Angka tersebut sudah melampaui batas penentuan awal bulan Ramadan, yaitu tinggi hilal.
Minimal 3 derajat dan elongasinya 6,4 derajat. Di Sabang 8,73. Masyarakat mohon bisa menunggu hasil dari sidang isbat yang akan dilaksanakan untuk Ramadan nanti tanggal 22 ya. Jadi menunggu sidang isbat hasilnya.
Seperti apa, tapi dari data yang ada insya Allah sih semua akan bersamaan. Jadi untuk puasa Ramadannya tanggal 23 Maret 2023, tapi tetap nanti menunggu keputusan dari Kementerian Agama ya.